Banjir belum surut di 9 RT Kelurahan Cipinang Melayu, Jakarta Timur.
Sebagian warga memilih untuk mengungsi menunggu banjir surut.
Perahu karet disiapkan untuk mengevakuasi warga ke tempat pengungsian.
Dan berikut liputan koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid.
Lewat perahu karet ini digunakan untuk mengevakuasi warga untuk ke jalan utama dari belakang sini.
Inilah kondisi banjir di 9 RT di Kelurahan Cipinang Melayu.
Ada ratusan rumah yang masih terendam hingga saat ini.
Dan kalau saya bisa tunjukkan pada Anda, ini tali yang dipasang sengaja agar warga tidak hanyut terbawa arus.
Karena sekitar 200 meter dari sini merupakan Kali Sunter.
Kalisunter ini nantinya akan.
Dibangun material yang akan menghalau meluapnya air sungai di Kalisunter.
Kita akan coba menuju ke belakang.
Dan kalau saya bisa gambarkan di beberapa rumah di sini juga sudah mulai sepi.
Sebagian warga di jalan ini sudah mengungsi ke tempat yang lebih tinggi.
Yakni di Universitas Borobudur untuk mendapatkan bantuan seperti makanan dan selimut.
Agar mereka bisa menginap satu malam.
Untuk menunggu surutnya air di sini.
Sementara kalau bisa saya lihat.
Kedalaman sekitar 60 cm sampai dengan 1 meter mendekati Kali Sunter.
Kalau dari sini, dari kejauhan di sini bisa dilihat ada arus dari Kalisuntar menuju ke jalan ini.
Dan sampai sekarang kalau saya bisa gambarkan juga.
Belum ada penurunan debit air di sini atau belum surut.
Sehingga ketika hujan datang lagi seperti tadi pagi.
Ini dikhawatirkan air akan meningkat lagi atau ketinggian air akan semakin meningkat.
Sampai dengan saat ini polisi beserta tim berusaha untuk mengevakuasi.
Atau memfasilitasi warga di sini untuk melakukan aktivitasnya sehari-hari.
Termasuk dengan mengambil bantuan di posko yang telah tersedia.
Yang jaraknya sekitar 500 meter dari depan jalan utama.